Betul-betul ya, Pak Niko ini orang yang luar biasa.
Bu Mayang, saya orangnya memang begini.
Ya udah kalau gitu.
Ren, ayo ini pakaikan ke Mbak Jen.
Kamu tuh udah cakep, udah ganteng, pakai batik pula.
Udah diri, ayo cepetan.
Ayo kamu berdiri.
Kasihkan ke Mbak Jen tuh.
Pakaikan ini cincinnya.
Biar mama yang pegang di sini, kamu ambil cincinnya.
Kamu juga.
Kasih tangan kamu.
Sandiwara saya dan Jenny.
Kenapa jadi kebablasan gini?
Ke jarinya Mbak Jen.
Hah, gimana sih kamu?
Saya nggak salah, Ren.
Saya merestui hubungan kamu dengan putri saya.
Dan saya sekarang sudah nggak sabar melihat kalian segera menikah.
tuh tuh tuh
Saya juga begitu, Pak Niko.
Ambil uang cash sudah.
Sekarang tinggal pulang deh.
Jadinya mau pesen apa, Mbak?
Saya nggak tahu saya mau pesen apa, Mas.
ini jadi air
ini jadi air
ini jadi air
Air mineral aja ya.
Mohon ditunggu ya, Mas.
Katanya coklat itu bisa meningkatkan hormon endorfin.
pas buat lo
Gue tau lo lagi gak bahagia kan?
Kalau lo pergi.
Gue bakal ngejar lo.
Semua orang ngeliat dan bakal jadi heboh.
Eh, Mas Pur.
Tumben amat ini ada apaan ya?
Saya mau nganterin surat dari Kapolsek Praja 5.
Buat Bapak Aldebaran Alfahri sama Ibu Anindi Karisma Putri.
Yaudah, ini suratnya saya terima, nanti saya sampaikan.
Siap, Cang. Terima kasih, Cang ya.
Sama-sama, Mas Pur.
Pak Bos, Bu Andin, ini barusan ada kiriman surat.
Terima kasih ya.
Dari Praja 5.
Kita diminta datang ke sana.
Mau dimintai keterangan soal kasus Roy.
Besok datang ya.
Ntar hot coklatnya keburu dingin.
Lu aja yang minum.
Kan lo yang pesen, bukan gue.
Rasanya nggak enak kan?
Sendirian, sedih, galau.
Gak punya siapa-siapa.
Makanya gue temenin lo di sini.
Kata siapa gue gak punya siapa-siapa?
Gue punya suami.
Gue punya keluarga.
Ya kalau misalnya punya orang buat cerita.
terus lo ngapain malem malem di sini sendirian

ya gue ngurusin suami gue di rumah sana

Apa pun masalah lo yang terjadi hari ini.
Lo gak mau cerita ke Nino kan?
Dia nggak bisa jadi pendengar yang baik buat lo.
Dan yang lebih parahnya lagi.
Dia udah gak peduli sama lo, Sa.
siapa pun falando

Gue kayak gini sekarang.
Gue terluka, gue sakit.
Hidup gue hancur, lo seneng kan?
Seneng kan lo?
Justru gue orang yang paling sedih, Sa.
Di saat lo lagi terpuruk kayak gini, Sa.
Gue cuma pengen lo bahagia, Sa.
Lo gak tahu apa-apa soal hidup gue.
Elsa, tunggu.
Jangan temuin gue lagi.
Gue yakin masih ada kesempatan buat gue.
Pak Nicholas, Mbak Jen.
Terima kasih atas jamuan makan malamnya.
Masakannya ini semuanya enak.

Oh.
Makasih banyak pujiannya, Bu Mayang.
Oh iya, bagaimana kalau kita keliling?
Lihat-lihat rumah saya.
Saya punya koleksi wayang yang bagus-bagus loh, Bu.

Bagus sekali itu, Pak.
Boleh, boleh, Pak. Saya senang.

Ini kenapa jadi kayak gini sih?
Jadi rumit kan?
Saya juga bingung, Jen.
Padahal saya juga gak mau.
Maaf.
Kejebak sama sandiwara kita sendiri.
Jadi.
Yaudah, gini aja deh.
Yang tepat dan waktu yang tepat.
Untuk bilang kalau kita itu udah putus.
Gimana? Oke, saya setuju.
Oke ya. Saya setuju.
Pasangan tidak mau dipisah.
Bukan.
Mereka mungkin malas.
Jadi mereka senangnya lihat pasangannya masing-masing.

Bu Mayang benar juga.
Kayaknya mereka berdua.
Lebih senang berduaan aja.
Kalau begitu biar Bu Mayang ya.
Yang lihat-lihat koleksi saya.
Jadi makin-makin deh ini.
Mau ke dokter?
Kamu apa sih?
Masa papa langsung ke dokter, ke rumah sakit.
Mama aku di blacklist loh.
Karena nanti dibilang manja.
Gak apa-apa kok, cuma agak sedikit ketarik aja.
Karena narik selimut tadi.
Beneran gak apa-apa perutnya?
Enggak, kalau memang kenapa-napa kita ke dokter aja.
Apa sih panik banget?
Kamu takut banget.
Aku pengen kamu ngelakuin sesuatu.
Dan buat aku.
Katanya bayi itu udah bisa.
Dengar suara kita loh.
Jadi kalau orang tuanya nyanyi.
Pasti dia seneng banget. Nyanyi ya.
Emang ada cara lain, Din?
Yang lainnya.
Nanti kalau misalkan saya nyanyi.
Anak kita keganggu, pusing.
Dengerin suara saya.
Ya walaupun suara kamu gak bagus, ya gak apa-apa, Mas.
rickigo samajian etabin tujuh
Suami yang baik memberikan tiga hak istimewa untuk istrinya. Hak untuk dilindungi, hak untuk.
Bahagia, hak untuk dimuliakan, dan kamu berikan semuanya untuk aku. Terima kasih, suamiku.
Aku izin ke kantor polisi lagi ya.